Prihatin terhadap banyaknya warga yang membuang sampah sembarangan membuat Aiptu Trisi Setiono, seorang anggota polisi di Tulungagung.
Rela meluangkan waktunya menjadi tukang sampah.
Ia bersama tetangganya mengambil sampah ratusan rumah warga di desanya agar kampungnya menjadi bersih.
Beginilah aktivitas keseharian Aibtu Trisih Setiono, anggota Polsek Gondang Tulung Agung.
Meski disibukan dengan pekerjaannya sebagai Kepala Sentra Pelayanan Kepolisian Terpadu.
Namun ia mempunyai rasa kepedulian yang tinggi terhadap kebersihan lingkungan, terutama masalah sampah.
Ia bersama tetangganya berinisiatif memunguti sampah yang berserakan di kampungnya.
Dengan menggunakan truk bak terbuka yang dipinjam dari tetangganya.
Aibtu Trisi berkeliling mengambil sampah 2 hari sekali di beberapa desa.
Sebelum dibuang, sampah-sampah yang diambil dipilah terlebih dahulu agar memudahkan dalam pengerjaan.
Sebagai tukang pungut sampah mandiri, Aibtu Trisi memperlakukan iuran kepada warga yang memanfaatkan jasanya.
Setiap rumah dikenai biaya Rp20.000 per bulan, sementara untuk warung makan Rp50.000 per bulan.
Sampah-sampah di wilayah kita kan berserakan, apalagi di Kali Telu itu kan kelihatan numpuk, terus di jembatan Tunggudel itu juga kan kelihatan numpuk-numpuk.
Jadi kita punya angan-angan itu untuk mengangkut itu.
Aktivitas Aibtu Trisi mendapat dukungan dari warga.
Warga merasa sangat terbantu karena sebelumnya warga kesulitan untuk membuang sampah.
Kenapa, Bu, terbantunya?
Soalnya kalau sampah itu kalau banyak ya bau. Kalau diambil kan enak sekali.
Sebelum ada diambil ini sampahnya gimana, Bu?
Sudah.
Susah, enggak ada.
Kini sebanyak 221 rumah menjadi pelanggannya.
Uang iuran yang terkumpul tersebut oleh Aibtu Trisih digunakan untuk biaya operasional.
Dan lebih utamanya ditabung untuk rencana membeli armada truk baru yang lebih besar.